Apakah Anda, kita semua sudah siap menghadapi new normal?
Kita akan bahas dengan Ahmad Naufal Umam, dosen psikologi Universitas Mercu Buana.
Mas Noval, selamat malam.
Mas Noval, kalau tadi Anda juga mungkin sedikit mendengar riset dari Universitas Nanyang Singapura.
Siap nggak siap, ini cakupannya DKI ya, DKI dulu ya.
DKI siap gak siap ya masih setengah-setengah lah gitu.
Anda melihat evaluasi dulu deh, evaluasi beberapa bulan ke belakang.
Apakah betul kita sudah siap dengan new normal ini?
Atau Anda juga masih ngelihat kayak universitasnya Nanyang nih, masih siap nggak siap sebenarnya?
Jenis memang sih siap nggak siap.
Tapi kalau kita lihat antusiasme sama intensi dari masyarakat kita sendiri.
Sepertinya kita sudah bersiap untuk menyambutnya gitu.
Mungkin tinggal butuh sosialisasi yang lebih terasa kebersamaan.
Daripada sekedar sebuah instruksi yang diharuskan untuk diturutin.
Tapi ini seharusnya jadi sebuah kebutuhan yang dirasa harus dilakukan bersama-sama gitu.
Oke, kalau siap kan sebenarnya karena kita roda perekonomian kita kan harus berputar ya, harus.
Harus kembali jalan.
Nah, nggak siapnya ini Anda melihat nggak siapnya karena faktor apa? Apa indikatornya?
Gak siapnya mungkin kalau saya lihat faktor utamanya dua ya.
Yang pertama itu egoisme mungkin.
Yang pertama, jadi ketika orang itu hanya mementingkan diri sendiri.
Kan untuk PSBB ini kita butuh concern yang besar untuk orang lain.
Sehingga bagaimana kita nggak menularkan virus ini ke orang lain dan orang-orang terdekat kita.
Nah, ini butuh empati besar di situ. Nggak bisa kita egois hanya yang menang sendiri.
Yang kedua adalah frustrasi.
Frustrasi ini kalau kita kesalnya luar biasa dalam keadaan ini.
Biasanya kita akan melampiaskannya kepada tindakan-tindakan yang rebelius gitu, yang menentang.
Sesuatu yang ingin.
Ujung-ujungnya kita bisa lihat beberapa sekarang yang udah banyak konspirasi beredar gitu.
Nggak percaya atau apa namanya tidak ingin diatur-atur.
Jadi antara frustrasi sama egoisme ini tantangan besar kita untuk menjalani new normal ini.
Oke, jadi Anda melihat tingkat frustasi itu bisa saja terjadi di saat kita nanti sudah betul masuk ke new normal itu ya?
Ada itu potensi itu?
Ada, tapi mungkin akan mulai berkurang.
Frustrasi ini puncaknya.
Kemarin ketika kita masa PSBB dan karantina yang sangat ketat itu.
Mungkin ke depannya ini bisa mulai lambat laun mulai hilang gitu.
Mas Noval, kalau kita ngomongin soal new normal ya, kita kan sebenarnya belum nih Mas, masih masa transisi.
New normalnya nanti ketika evaluasi masa transisinya memang betul sudah dijalankan dengan baik gitu.
Tapi kalau kita ngeliat ke belakang kok rasanya banyak juga yang kayaknya udah ngerasa new normal nih.
Kayak misalnya kemarin-kemarin gitu pas mau Lebaran gitu orang udah belanja.
Belanja aja tuh ke pasar juga nggak ada tuh jarak sosial.
Banyak juga yang nggak pakai masker gitu.
Apa sih sebenarnya secara psikologis yang harus kita persiapkan ketika nanti betul ya kita sudah siap dan masuk nih ke new normal?
Yang utamanya yang saya sebutkan tadi itu, jangan sampai ini menjadi suatu apa ya, terasa sebagai sebuah instruksi yang diberikan oleh pemerintah dan harus wajib dilakukan oleh masyarakat.
Sosialisasinya itu harus sebisa mungkin kita merasakan ini sebagai kebutuhan bersama.
bukan sebagai masalah bersama
Melakukan ini tuh bersama-sama gitu.
Jadi kita nggak menjadi pion yang berasa lagi diatur-atur orang.
Tapi sebagai masyarakat yang sama-sama melakukan kebaikan bersama gitu.
Itu untuk masalah sosialisasinya.
Kedua, mungkin kita butuh ini juga ya, menanamkan lifestyle baru gitu.
Jadi menganggap ini sebuah lifestyle, bukan lagi.
Itu sih intinya.
Jangan sampai new normal ini dirasakan sebagai sebuah paksaan, tapi sebagai sebuah kebutuhan.
Perspektif itu harus ada di.

Mindsetnya itu yang harus dirubah ya.
Jangan menganggap ini paksaan, tapi ya memang ini kebutuhan yang harus kita penuhi, yang harus kita jalankan.
Tapi Mas Noval, ada juga orang-orang banyak bahkan yang tidak siap sebenarnya dengan new normal.
Apalagi kalau kita ngomongin soal dari sektor atau aspek pendidikan kan.
Bagaimana juga sekarang masih jadi polemik terus nih anak-anak sekolah, tahun ajaran baru udah balik ke sekolah lagi.
Apa mungkin masih sekolahnya belajarnya dari rumah gitu.
Nah, untuk orang-orang yang belum siap, bagaimana mengatasi kecemasan, frustasi tadi, egoisme itu tadi?
Selain ya itu tadi apa, jangan mikirnya ini paksaan, kebutuhan gitu.
Bagaimana mengatasi itu?
Ya, ini menarik sih memang.
Jadi pendidikan juga mahasiswa gitu sudah, ini biasanya mahasiswa libur panjang kan nggak kangen kampus.
Ini malah banyak postingan mereka saya lihat pada kangen kampus semua gitu.
Ya memang ini ya.
Kita berada pada tatanan baru.
Kita hidup dengan pace yang lebih lambat gitu.
Mungkin nanti ke depannya akan mulai masuk, tapi dibatasi hanya untuk praktikum saja.
Dan nggak sesering dulu gitu.
Untuk mengatasinya sebenarnya ini butuh diskusi sektoral gitu.
Kita nggak bisa melakukan suatu saran yang cocok untuk semua.
Hidup pada pace yang lebih rendah, sama sebenarnya kita juga di sini lebih personal.
Bukan hanya pendidikan ini, justru yang menarik sebenarnya adalah masalah romansa.
Utamanya buat yang masih pacaran atau belum menikah yang saya lihat.
Maksudnya? Untuk new normal ini.
Soalnya gini, kalau misalnya kita di tahapan yang normal gitu ya dulu ya.
Kencan tuh bisa nonton, bisa belanja dan lain sebagainya.
Tapi sekarang itu semua di-cut.
Dan kita itu bisa kelihatan mana yang kesenangan sehari-hari dibentuk oleh materi dan fisik.
Mana yang benar-benar.
Sama kepribadian dan hidupnya pasangan itu masing-masing gitu.
Yang paling menarik justru saya lihat di situ kalau di new normal ini.
Positif atau negatif?
Artinya ini kan mempengaruhi needs behavior kita juga kan?
Ya nggak sih?
Soalnya gini, manusia itu kan makhluk sosial ya.
Tapi dengan adanya kemarin ini masa pandemi, semua orang harus semuanya dari rumah.
Romansa pun juga harus dijalankan secara virtual itu.
Positif atau negatif?
Artinya kan ketika ini nanti akan berlanjut ke.
Kemasan new normal dan menjadi satu patokan, artinya semua serba digital, semua serba virtual.
Manusia sebagai makhluk sosial itu kan nantinya jadi akan berubah tuh.
Positif negatifnya ini beragam memang sih.
Ini tergantung pemaknaan dari masing-masing orang.
Anggap saja ini sebuah episode yang bisa dimaknai positif atau negatif.
Yang bagian negatifnya banyak memang itu yang pertengkaran jadi terjadi gitu.
Karena mereka kehilangan.
Fitur utama dalam interaksi sosialnya sehari-hari.
Ketika jalan-jalan nggak ada, ketika senang-senang nggak ada.
Tiba-tiba ya semuanya jadi nggak ada.
Sekarang hubungan pertemanan atau romansa ini apa gitu.
Positifnya adalah kita menjadi semakin reflektif dengan pacu hidup yang lebih lambat seperti ini.
Jadi kita bisa melihat ke belakang apa sih yang betul-betul saya inginkan dan saya butuhkan.
Apakah orang betul-betul peduli dengan kepribadian dan kehidupan saya?
Atau kita sebenarnya cuma terikat hanya karena kesenangan bersama gitu.
Positifnya di situ, ada dua sisi di sini.
Oke, mungkin untuk lebih membuktikannya lagi itu nanti harus dipantau, dikaji lagi.
Ketika memang betul betul sudah masuk new normal, bagaimana nanti bukan ngomongin mental lagi.
Romansa di new normalnya ini nanti akan seperti apa?
Kalau romansa kan nggak hanya kekasih, semuanya kan berhubungan tuh.
Ya, interaksi sama teman juga gitu.
Oke, terima kasih Mas Noval.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Menarik, nanti mungkin bisa kita bahas lagi lebih detail ya. Terima kasih sekali lagi.